Iya, Pak Ferry, oke.
Eh, nggak apa-apa, suster.
Bu Retno, silakan mau dibikinin.
Saya tidak butuh basa-basi Anda.
Saya datang ke sini mau tanya satu hal.
Apakah Dewi sudah menghubungi Anda?
Silahkan duduk, Bu Retno, tapi maksud Bu Retno apa?
Anda jangan pura-pura nggak tahu.
Kalau sampai saya tahu Anda menyembunyikan Dewi dan Abi.
Saya akan tuntut Anda ke penjara.
Sama seperti saya tuntut si Dewi itu.
Panjang umur Bu Dewi, baru aja diomongin.
Ini.
gua cari dewi mana dewi
Gelagat kagak bener nih.
Lo salah sambung, salah alamat lo.
Nggak mungkin. Ini pasti rumah Neneng.
Dan Dewi pasti ada di dalam.
Kagak, lu nggak percaya.
Bandel banget sih ini orang.
Ini rumah gua, udah lo pergi aja sono nih.
Gue belum nyarap nih.
Udah sono pergi lu sono sono.
Bader banget nih orang ya.
Gue bilang ini bukan rumah Dewi.
Kagak gede lagi dia.
Lu mau ngerasain nih? Hmm?
Saya pikir tadi maling yang barusan datang kemari ngeselin banget.
Masuk, masuk, masuk, Bu.
Ini obatnya Abi.
Jagain bener-bener ya.
Iya, Pak Ferry, oke.
Eh, gak apa-apa suster.
Bu Retno, silakan.
mau dibikinin sesuatu
Saya tidak butuh basa-basi Anda.
Saya datang ke sini mau tanya satu hal.
Apakah Dewi sudah menghubungi Anda?
Silahkan duduk, Bu Retno.
Anda jangan pura-pura nggak tahu.
Kalau sampai saya tahu.
Anda menyembunyikan Dewi dan Abi.
Saya akan tuntut Anda ke penjara.
Sama seperti saya tuntut si Dewi itu.
Maaf, saya kurang mengerti.
Kenapa saya bisa dibawa-bawa sampai ke penjara untuk
Emang salahnya Dewi apa, Bu Retno?
Salahnya dia itu banyak sekali.
Sejak pertama kali nikah sama anak saya, Bayu.
Sampai Bayu meninggal.
Tidak pernah sekalipun dia buat saya mertuanya itu bahagia.
Padahal dia itu gak punya hak atas Abi.
Abi itu darah daging saya, cucu saya.
Ya, waktu itu Bu Retno sempat menolak Abi.
Dan sekarang Bu Retno merasa sangat dekat sama Abi.
Tapi Bu Retno harus tahu ya.
Abi tidak bisa ada di saat ini.
Dengan kondisi kesehatan yang membaik.
Kalau bukan Dewi.
Dan perjuangannya Dewi.
Dewi itu bukan berjuang demi Abi.
Tapi dia berjuang demi bisa membuat saya menderita.
Anda lihat sendiri sekarang.
Kurang menderita apa saya, Dok?
Bu Dewi gak seperti itu.
Gak boleh pikiran seperti itu.
Gede.
Anda dengerin ya.
Kalau sampai Anda menyembunyikan mereka,
Saya akan tuntut Anda.
Dan bukan cuma itu.
Saya akan pastikan Anda tidak bisa praktek lagi sebagai dokter.
Dan bukan hanya di rumah sakit ini.
Saya tidak main-main.
Ada seorang putri bertemu dengan kera.
Lalu apa kau Tuan Putri?
Permintaanmu apa, Tuan Putri?
Ini lo kera.
Ada seorang anak kecil termangu-mangu.
Kerak.
Kenapa dia diem aja sih?
Orang iyeng pisan dia itu.

Terus Abi.
Jalan-jalan. Kan Abi masih sakit.
jangan luar biasa

Terus, ntar yang ada lama-lama dia tambah sakit, Neng.
Abi, Abi kan harus banyak istirahat ya.
Terus emangnya Abi mau jalan-jalan ke mana?
Bang, terserah daerah mana sih ya?
Terserah daerah mana, maksudnya ke mana aja.
Eh, gue udah kenyang diajak makan rawon lagi.
Udah kenyang banget, udah begak banget gua.
Dah bilang begitu, muter-muter panjul. Ah, elah.
Ya udah, yuk kita muter-muter.
tau dia ngarum
Mau.
Lo ke mana kek?
Kayak badan lu kecil aja.
Tapi agak muter lewat taman, Bu.

Ya, Bu.
Oh iya Bu, ini bisa diantar ke rumah kan?
Karyawan saya nggak ada, Bu. Cuma Dewi doang.
Rumah saya deket loh, Bu, dari sini.
Kalau nggak bisa diantar, ya udah deh, saya nggak belanja di sini.
Percuma dong saya belanja di sini banyak-banyak harus nenteng sendiri.
Biar saya antar aja, Nek.
Saya antar, Bu.
Iya. Hai, Jeng. Aduh, gimana kabarnya?
Kabar baik, kamu gimana?
Gimana kabar kemarin arisan?
Seru banget. Tapi kok kamu gak dateng sih?
Iya, sorry ya. Kemarin suami saya, Mas Aji, ngajakin jalan-jalan ke Bali.
Yang keluar tuh?
Bu Ani. Wah.
Eh, kamu gimana sih?
Ya ampun, ini telur. Lihat nih, telur yang saya beli pecah semuanya.
Aduh, kerjanya nggak bener.

Pokoknya saya minta ganti rugi.
Ayo, cepat ke warung.
Nah, ke mana lagi nih Abi?
Ya, daripada bete di rumah ya.
Bibi, ada mainan loh.
Abi mau mainan, Bi?